Gue masa basah-basahan kayak gini? Kan malu-maluin. Ini masih belum apa-apa, Clara. Lo tunggu aja, lo tunggu aja.
Gue yakin lo bakal makin tersiksa.
Ini udah rame tamunya di jam segini belum datang.
Jam berapa sekarang?
Tadi katanya kan dia ke salon.
Ya udah, Mama sabar aja dulu lah.
Terima kasih, Raja.
Saya senang kamu bisa datang ke sini.
Dia kan tahu acaranya jam berapa harusnya datang.
Ini tamunya udah rame, dia belum datang.
Kamu dari mana aja?
Ini tamunya udah rame.
Basah kuyup begini.
Kenapa sih?
Ini kan acara besar mama dan papa kamu.
Ya udah sana ganti baju.
Pak, rombongan keluarga Ibu Halim sudah datang.
Udah, terima kasih.
Jangan bikin malu papa.
Cepet, itu keringin rambutnya basah semua. Cepet sana.
Aku
Aku
ya ada banyak british
Kalau aku tahu perempuan itu tampilannya seperti ini.
Ini Ibu Andi Salim.
Jadi lo emang kenal sama Clara?
Jadi Diego udah kenal sama Clara?
Kenal di mana ya?
Kan saya belum pernah kenalin.
Wah, saya juga baru tahu kalau Clara ini anak Bapak.
Kebetulan saya ini juga keponakan Ibu Andis.
Saya juga mau memperkenalkan anak saya.